Bandung dikenal sebagai surganya wisata kuliner.
Terdapat sejumlah tempat kuliner yang bisa Anda coba.
Salah satunya adalah Malah Dicubo, yaitu rumah makan Padang yang viral di kota Bandung.
Di rumah makan yang buka pada pukul 8 pagi hingga 8 malam ini.
Menyediakan aneka varian hidangan nan menggiurkan.
Seperti rendang, ayam lado hijau, kepala ikan gurame, ikan kembung sambal hijau.
Cincang daging iga sapi, serta dendeng hijau dan merah.
Masakan andalannya adalah ikan salais asap.
Ikan salais ini didatangkan langsung dari Pekanbaru.
Dalam seharinya 50 porsi ikan salais habis diburu pembeli.
Dalam satu porsinya berisi 5 sampai 6 ikan.
Saya penasaran nih, gimana ya cita rasa ikan salais ini?
Jadi aroma smoke-nya ini benar-benar kerasa dan ikannya ini crispy.
Ditambah lagi dengan campuran sambal merah dan juga sambal hijau yang benar-benar pedas.
Tapi ini bikin saya ketagihan.
Yang juga menjadi primadona adalah tunjang atau kikil.
Setiap harinya 15 kg.
Tunjang diolah bersama kuah yang menggugah selera.
Rumah makan yang sudah berdiri sejak tahun 1995 ini didatangi bukan hanya pembeli dari dalam kota Bandung saja.
Tapi juga dari luar kota Bandung.
Untuk menikmati satu porsi nasi padang dengan satu lauk,
Kita harus mengeluarkan uang dari harga 26 sampai 30 ribu rupiah.
Rumah makan Padang lainnya yang tak kalah viral dan diburu para pecinta kuliner adalah rumah makan Dedeng Batoko di kawasan Dago, Kota Bandung.
Sesuai namanya, menu andalan di sini adalah dendeng daging sapi.
Terdapat dua jenis dendeng, yaitu dendeng kariang dan dendeng batoko.
Dendeng kariang memiliki tekstur daging yang renyah, sementara dendeng batokok teksturnya lebih lembut.
Pembeli dapat memilih sambal pendamping dendengnya.
Ada sambal hijau dan juga sambal merah.
Keduanya terbuat dari campuran cabai keriting dan sedikit cabai rawit.
Tak lupa tambahkan minyak kelapa.
Aroma minyak kelapanya ini bener-bener kerasa.
Dan jika dibandingkan dengan sambal merahnya, sambal hijau ini rasanya lebih light.
Daging sapi yang diolah menjadi dendeng mencapai 20 kg per hari.
Sementara pada akhir pekan bisa mencapai 30 kg.
Daging yang digunakan adalah daging bagian paha dalam.
Kebanyakan pembeli memesan dendeng batokok sambal hijau.
Porsi habis setiap hari.
Saya kan suka yang kering ya.
Itu benar-benar renyah, kemudian bumbunya pun terasa.
Selain dendeng batoko, makanan lain yang tak kalah digemari adalah iga bakar balado dengan sensasi rasa pedas.
Dan telur dadar crispy yang terbuat dari telur bebek dan telur ayam.
Rumah makan yang sudah berdiri sejak 10 tahun lalu ini buka mulai pukul 11 siang hingga 11 malam.
Sayangnya, berita ini menjadi informasi terakhir hari ini.
Jangan lupa ya untuk terus menyaksikan informasi menarik dan banyak diperbincangkan lainnya di Mata Viral ya.